Episode Perjalanan Waktu 2000.
Sebelumnya, kita melihat pernikahan Ethan dan Amber berantakan. Ethan, yang adalah seorang ilmuwan, menemukan buku harian Amber dan menyadari bahwa pernikahan yang gagal itu adalah kesalahannya karena dia telah gagal memenuhi 7 sumpah yang dia buat selama pernikahan mereka. Dengan bantuan rekannya Rose, Ethan masuk ke dalam mesin waktu bersama Amber untuk memperbaiki 7 kesalahannya.
Apa yang akan terjadi selanjutnya? Mari kita cari tahu.
Hari itu tanggal 2 November 2014. Ember dan Ethan telah berhasil melakukan perjalanan kembali ke masa lalu.
Tanpa sepengetahuan Ember karena Ethan telah memprogram mesin sedemikian rupa.
Bagi Ember, itu semua terjadi untuk pertama kalinya.
Tapi Ethan menjalaninya lagi. Sekarang lebih bijaksana dan lebih bertekad.
Ini akan menyenangkan, ayo pergi.
Sebenarnya kalian pergi saja, aku harus pulang sekarang.
Apakah kau serius? Kau tidak ingin ketinggalan pesta?
Tidak apa-apa, mungkin lain kali.
Ethan tersenyum dan masuk ke mobilnya.

Ketika dia sampai di rumah, Ember merasa terkejut.
Kau pulang lebih awal hari ini?
Iya, aku telah berjanji untuk memberikan banyak waktu untuk cintaku.
Oh, aku mencintaimu.
Aku lebih mencintaimu. Sekarang duduk dan santailah.
Aku akan membuat makanan favoritmu dan kemudian kita bisa menonton film bersama.
Kau tidak perlu lakukan itu, kau pasti lelah.
Tidak ada seorang pun yang bisa menghentikanku.
Lalu, Ethan menyiapkan makanan favorit Ember sambil tersenyum.
Aku berjanji akan selalu punya waktu untukmu.
Ethan telah memenuhi sumpah pertamanya, dan malam itu keduanya berpelukan dan menonton film favorit mereka.
Baiklah, Rose, ini berjalan dengan baik. Tolong bawa kami ke yang berikutnya.
Begitu Rose memulainya.
Baiklah, membawamu ke 21 Januari 2000.
Dan sama seperti sebelumnya, mesin tersebut menghilang dari tahun 2014 dan muncul pada 21 Januari 2015.
Tenanglah, tidak apa-apa. Kau tidak sengaja melakukannya. Aku akan menulis ulang.
Tentu saja sayangku, tapi aku akan senang jika kau mengambilkan secangkir teh.
Hahaha, tunggu sebentar dan aku mencintaimu.
Aku lebih mencintaimu.
Ethan memperhatikan Ember meninggalkan kamar tidur dan dia tersenyum.
Aku berjanji tidak akan pernah kehilangan kesabaranku padamu.
Baiklah, Rose, kau tahu apa yang harus dilakukan.
Sekarang membawamu ke 2 April 2000.
Hari itu, tanggal 2 April 2000.
Ethan baru saja menyelesaikan pekerjaannya.
Kau mau pulang bersama?
Tidak, terima kasih. Ada beberapa hal yang harus kulakukan sebelum pulang.
Jadi, Ethan tidak pulang dengan Rose hari itu.
Tetapi dia naik taksi dan dalam perjalanan dia membawa karangan bunga untuk Ember.
Ember berdiri di jendela ketika Ethan turun. Dia melambai padanya.
Ember tersenyum. Ethan telah menulis ulang masa lalunya.
Keraguan Ember tidak pernah muncul sejak awal.
Aku lebih mencintaimu. Aku berjanji untuk jujur kepadamu hari ini dan selamanya.
Baiklah, Rose, bawa kami ke 1 Desember 2000.
Membawamu ke 1 Desember 2015, malam ulang tahun Ember.
Teman-teman kami dan aku datang menjemputmu, tapi kau tidak harus pergi dengan kami.
Aku punya ide yang lebih baik.
Hari itu, 1 Desember.
2015, malam ulang tahun Ember.
Tidak ada. Kau mau pergi ke mana?
Ke pesta dengan teman-teman?
Apakah itu penting? Bisakah kau melewatkannya malam ini?
Tidak, Ember. Teman-temanku sudah merencanakan ini.
Aku akan terlambat. Jangan menunggu.
Apa kau siap berpesta?
Ethan berbicara dengan Rose dan mengatakan sesuatu padanya. Teman-temannya saling memandang dan tersenyum.
Ember sedikit takut.
Siapa yang mengetuk pintu kamarnya ketika tidak ada seorang pun di rumah?

Apa?
Selamat ulang tahun, sayang.
Oh, Ethan, aku pikir kau telah melupakannya selama pestamu.
Tidak pernah, ingat sumpahku. Aku berjanji untuk mencintaimu di atas segalanya.
Selamat ulang tahun, Ember.
Terima kasih, Ros.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun, Ember.
Selamat ulang tahun.
Jadi, Ethan telah mengoreksi kesalahan keempatnya, memutuskan sudah waktunya untuk pergi ke yang berikutnya.
Rose, bawa kita ke sumpah kelima yang aku langgar.
Membawamu ke 14 Februari.
Hari Ember jatuh sakit.
Hari itu, 14 Februari 2016, Ethan berada di bandara siap untuk naik pesawat ke New York untuk pertemuan yang penting.
Ember, apa kau baik baik saja?
Tiba-tiba tubuhku demam tinggi.
Aku akan segera pulang sekarang.
Ethan segera bergegas ke rumahnya.
Ember, ya ampun, kau panas sekali.
Ethan menggendongnya, lalu dia membawanya keluar rumah. Masuk ke mobilnya, dia bergegas ke rumah sakit.
dia terkena flu dan dia sangat lemah saat edeh kami menyarankan dia untuk dirawat di sini selama semalam
Dan dia sangat lemah saat ini. Kami menyarankan dia untuk dirawat di sini selama semalam.
Malam itu Ethan tidak tidur. Dia duduk di samping istrinya dan mengawasinya.
Aku di sini jika kau butuh sesuatu. Aku berjanji untuk berdiri di sampingmu dalam keadaan sakit ataupun sehat.
Ember kembali tidur dan Ethan tetap terjaga.
Menjelang pagi, dia tidak bisa membuka matanya lagi dan pingsan.
Ember bangun lebih awal dan tersenyum menatap suaminya.
Tapi saat dokter masuk, Ethan dengan cepat membuka mata.
Ember, bagaimana perasaanmu sekarang?
Sepertinya aku tidak pernah jatuh sakit.
Itu bagus, kau pulih dengan cepat, kau memiliki sistem imun yang hebat.
Tidak, dok. Aku punya suami yang hebat.
Benar sekali, aku akan menyiapkan surat-surat untuk kepulanganmu.
Terima kasih, dok.
Terima kasih banyak. Aku tidak bisa bicara tadi malam, tapi aku melihat kau tidak tidur.
Ingat sumpah kelimaku, aku berjanji untuk berdiri di sampingmu dalam keadaan sakit atau sehat.
Aku mencintaimu, Ethan.
Aku lebih mencintaimu.
Baiklah, Rose, kami melakukannya.
Sekarang membawamu ke 19.
Jadi, Ethan dan Amber pergi ke 19 September 2016.
Kali ini dia menghadiri pemakaman Ibu Ember dan ada di sana untuk memberinya kekuatan.
Setelah memenuhi keenam sumpah, Ethan sekarang harus kembali ke masa kininya dan mencari tahu apakah semuanya memenuhi sumpah ketujuh secara kumulatif.
Baiklah, Rose, sudah selesai.
Terima kasih banyak, Rose. Tak bisa kulakukan tanpamu.
Terima kasih kembali, Ethan. Sekarang jangan membuatku emosional.
Sekarang kirim kami pulang.
peluncuran dalam sepuluh sembilan delapan tujuh enam lima empat
10, 9.

Tidak, tunggu, hentikan. Maaf. Oh, oke. Peluncuran di.

Bukan sumpah, tetapi sesuatu yang.
tiga belas atau lebih
Bisakah
Tepatnya.
tiba tiba berterusan tanggung starving
Terjadi hari itu? Kami berada.

Dia memintaku untuk berhenti dan membelikan es krim untuknya.
Tapi aku ingin segera sampai rumah dan mulai dengan perhitungan mesin ini.
Kau tidak berhenti?
Oke, mengirimmu ke 4 Oktober 2000.
Oh, toko es krim favoritku buka lagi setelah berbulan-bulan.
Bisakah kau berhenti sebentar? Aku mohon, sayang.
Baiklah sayangku, tentu saja.
Ah, kau yang terbaik.
Ethan sangat senang melihat Ember bahagia.
Dan berharap dia melakukan tindakan ini sejak awal.
Dia menyadari bahwa itu adalah hal-hal kecil dalam hidup yang dihargai selamanya.
Di dalam mesin, Ember dan Ethan kembali ke tubuh mereka.
Ember masih tidur.
Ketika mereka tiba pada masa kini, hanya 7 jam telah berlalu.
Dan hari sudah pagi.
Ethan dengan hati-hati menempatkan Ember di tempat tidur dan tidur di sisinya.
Aku harap ini berhasil.
Dan itu berhasil.
Ember dalam tidurnya berbalik.
Dan menemukan bantal di antara mereka yang telah dia tempatkan sebelumnya.
Dia melemparkannya ke samping dan memeluk Ethan.
Dia telah berhasil melakukannya.
Sumpah ketujuh dipenuhi sebagai hasil dari enam sumpah pertama.
Ethan tidur sampai sore hari itu.
Ketika dia bangun, dia melihat Ember menyiapkan makanan.
Dia memiliki senyum di wajahnya dan terlihat sangat bahagia.
Dia menyegarkan diri dan segera.
Pergi untuk sarapan.
Sarapan sudah siap.
Saat keduanya duduk di meja, bel berbunyi.
Aku harus pergi.
Aku akan memanggil Rose ke dalam.
Maka Ember keluar dan membawa Rose ke dalam rumah.
Membuat Rose dan Ethan terkejut.
Aku telah membuat pancake yang lezat.
Ketiganya sarapan bersama di tengah tawa dan juga senyuman.
Ethan senang karena dia telah berhasil mengubah kesalahannya.
Dan memulihkan kepercayaan istrinya kepadanya.
Aku sangat mencintaimu.
Aku lebih mencintaimu.
Aku akan segera kembali dan kita bisa menonton film bersama.
Yes, kita berhasil.
Jadi inilah kisah Ethan dan Ember yang menjalani hidup bahagia bersama.
Ethan berubah dan sikap jujurnya mengubah Ember juga.
Dan tidak ada keraguan atau kekhawatiran lebih lanjut.
Ingat, dalam hidup, kalau kau meragukan orang lain dan merusak hubungan itu, kau tidak akan pernah bahagia.
Juga, jangan pernah menyimpan sesuatu untuk diri sendiri.
Lebih baik memberitahu orang yang kau cintai tentang sesuatu yang mengganggumu.
Daripada membiarkannya tumbuh di dalam hati dan pikiranmu.
Karena hal-hal yang tidak bisa kau katakan cenderung berteriak paling keras di dalam.
Dan yang paling penting, kau tidak memerlukan mesin waktu untuk memperbaiki kesalahanmu.
Kalau kau mulai melakukannya sekarang.
Kesampingkan egomu dan berbicaralah dengan orang tersebut.
Dan percayalah, karena tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan dengan berbicara.